Saudara, saatnya kami memiliki 5 informasi pilihan yang tentunya sangat menarik untuk Anda lihat.
Kita lihat yang pertama.
Hanya karena ditegur untuk tak merokok, seorang pria di Kota Medan, Sumatera Utara.
Tega membunuh ibu kandungnya.
Pelaku bahkan mengubur jasad korban di belakang rumahnya.
Di belakang rumah Jalan Tuba 3, Kecamatan Medan Denai, Medan, Sumatera Utara inilah.
Pelaku tega mengubur ibu kandungnya.
Kami sengaja menyamarkan visual ini karena mengandung unsur kengerian.
Tim gabungan Polsek Medan Area dan Satreskrim Polrestabes Medan.
Langsung mengevakuasi jenazah yang dikubur hanya sedalam 30 cm.
Untuk dilakukan otopsi ke rumah sakit.
Pelaku, Wem Pratama, nekat membunuh ibunya dengan senjata tajam.
Karena tak terima ditegur karena terus-terusan merokok.
Dari keterangan yang berhasil dikumpulkan oleh polisi,
Korban kesal usai pulang kerja.
Melihat pria 34 tahun ini tak juga mencari pekerjaan.
Uang yang selalu diberi malah dihabiskan hanya untuk membeli rokok.
Dari sinilah aksi sadis pelaku kemudian dilakukan.
yang mahal seharusnya korban menuju dapur dan seketika itu juga tersangka mengikuti dari belakang
Selama ini pelaku tinggal bersama ibunya, sementara sang istri berada di Batam.
Peristiwa ini sendiri terungkap atas pengakuan pelaku kepada istrinya.
Yang kemudian melaporkan ke polisi.
Pelaku kini terancam akan dipenjara selama seumur hidup.
38 Kitab Undang-Undang Hukum Pidana tentang pembunuhan. Ferry Irawan, Kompas TV, Medan, Sumatera.